Kemarahan Bupati Lebak Banten, Iti Octavia Jayabaya ini ditujukan ke anggota DPRD Kabupaten Lebak.
Dari fraksi P3, Musa Weliansyah.
Bupati kesal karena anggota DPRD Kabupaten Lebak tampak menyudutkan penyebab kematian Ketua DPRD Kabupaten Lebak.
Yang secara tiba-tiba.
Terlebih karena keberadaan almarhum di Tangerang bukan berkaitan dengan dinas.
Diketahui Ketua DPRD Lebak, Dindin Nurrohmat dari fraksi Partai Gerindra.
Meninggal mendadak di Hotel Marilyn, Serpong pada Minggu dini hari.
Bupati meminta untuk menghormati dan menunjukkan sikap prihatin kepada keluarga yang tengah berduka.
Kekesalan juga ditunjukkan penjabat Wali Kota Makassar Rudi Jamaludin.
Saat mengelilingi ruangan Somber and Smart City di kantor Balai Kota Makassar Senin siang.
Rudi geram menemukan atap bangunan yang sudah nyaris roboh.
Kekesalan Rudi bertambah ketika melihat ruangan ini tak terurus.
Ia pun kemudian berencana akan kembali merenovasi ruangan ini.
Digunakan untuk keperluan bagaimana mendorong efek manfaat dari gedung ini. Ya, sebagaimana kita lihat plafonnya mau rubuh, ruangan begitu luas tidak ada pemakaian, ya. Sehingga kami berpikir ingin menggunakan ruang ini, kita akan gunakan ruang ini sebagai ruang window of Makassar atau jendela Makassar. Ini nanti kita akan jadikan pusat mempromosikan Kota Makassar kepada siapa pun tamu-tamu yang datang di Balai Kota. Nah, kita
Rencananya untuk keperluan renovasi, Rudi akan menganggarkan danja APBD sebesar 10 miliar rupiah.
Dan menjadikan ruangan tersebut sebagai ikon Makassar.